Suara dikecilin dulu. Udah pada buka? Enak bukanya?
Sana. Saya nggak bisa keras soalnya. Ya. Udah dikasih tahu sana.
Sore hari ini saya memenuhi undangan.
Kemudian saya hadir dan alhamdulillah tadi sudah.
Bersama-sama dengan anak-anak yatim.
Tumbuh menjadi anak-anak yang soleh.
Pak Anies tadi kan sempat ketemu Pak Paloh.
Sebagai tuan rumah menerima dan menyambut.
Kecuali yang disampaikan di media tadi.
Tadi kata Pak Paloh 50-50 bisa bergabung.
Dengan koalisinya Pak Prabowo nih, Pak.
Kami masih terus konsentrasi.
Dan itulah proses yang sedang kami kerjakan.
Itu pembentukan kabinet baru bulan Oktober.
Jadi apa pun yang dikatakan hari ini.
Karena siapa pun yang nanti terpilih.
Baru dilantik tanggal 20 Oktober.
Dan baru bentuk kabinet sesudah dilantik.
Panjang, masih panjang. Pak, yang dilakukan Pak Prabowo ini kan polanya seperti Pak Jokowi 2019.
Merangkul lawan untuk masuk ke pemerintahan.
Kalau seandainya nanti diajak bertemu dengan Pak Prabowo,
Kita semua saat ini sedang konsentrasi di MK.
Memastikan bahwa proses berjalan dengan baik.
Dan kita mengharapkan para hakim.
Nanti menjalankan tugas dengan adil.
Dan menjunjung tinggi nilai kejujuran kebenaran.
Dengan pertemuan tadi Pak Surya dengan Pak Prabowo.
Bahwa dukungan Partai Nasdem terhadap upaya Pak Anies.

MK itu ada pengacara.
Yang didukung dari Partai Nasdem.
Jadi publik nanti bisa menyaksikan.
Jadi menurut saya pada saat ini.
Apa pun spekulasi dan lain-lain.
Pak Anies pasca keputusan KPU kemarin. Berpengaruh juga terhadap
Dengan Pak Prabowo atau Pak Ganjar?
Tapi tetap ya Pak untuk hak angket dan.
Kalau hak angket itu harus tanya kepada teman-teman partai ya.
Kalau kami hanya bisa mengomentari yang MK.
Kalau angket kami tidak bisa komentar.
Nanti tergantung kebutuhan yang disampaikan oleh para pengacara.
Nanti tim hukum yang akan memprosesnya.
Bila menurut tim hukum perlu, ya kami datang.
Bila menurut tim hukum tidak perlu, kami tidak datang.
Dalam pertemuan hari ini Cak Imin kok nggak ikut bareng sama Pak Anies ke sini?
Tadi kan kayaknya di pukul 10 dengan. Internal, buka puasa internal.
Jadi setahu saya memang kegiatan ini kegiatan internal DPP.
Yang saya diundang sejak seminggu lalu, Pak Sekjen ngabarin saya.
Kasih. Ditawarin jadi menteri di kabinet Prabowo itu benar nggak sih, Pak, katanya? MK-nya.
MK belum selesai, kita tunggu semua sama MK.
Kita tuh gini, MK itu proses selesai. Baru dari situ.
Langkah-langkah ke depan.
Makanya titip itu disimpan buat doorstop bulan-bulan berikutnya.
Siap. Terima kasih, Pak Anies. Terima kasih, Pak Anies.